Sementara itu, pasca polemik terkait pidatonya di Kepulauan Seribu, Ahok kini tak banyak mengumbar komentar ke media terkait Pilkada DKI Jakarta.
Namun saat ditanya penggusuran terkait normalisasi Kali Krukut, Ahok akhirnya bersedia berkomentar.
Ahok menyatakan dirinya tak mau dianggap sebagai tukang gusur.
Sikat, kita tinggal dulu, kita coba tanpa bongkar dia efektifnya normalisasi bisa nggak? Kalau memang nggak bisa ya sikat terus.